Yang penting mobilnya dimensinya cukup luas untuk bisa dimasukkan semua fasilitas yang kayak ada sekarang ini ya.
Ngendutin badan kan lu kayak banyak cara lah, banyak cara.
Aduh, Lek, udah lah, Lek. Udah, aduh, sedih gua ngomong.
Untuk transportasinya, sewa motor saja.
Ada sih banyak kemarin yang ngambil ijazah.
Jadi untuk penerbitan dokumen kependudukannya itu kami tidak bisa memberikan.
Bapak, kondisi Gunung Ruang per siang hari ini seperti apa?
Tadinya menyesal karena gue liat nih pemain.
Kayak musim beberapa musim lalu ada siapa?
Ini kenapa ya? Apa ini namanya gangguan tidur?
Sejak pertama kali berjualan bubur tahun 80-an.
Posisi Golden State itu oke, kita bisa bilang Klay Thompson, Draymond Green bintang lah.
Soalnya value-nya menang si siapa?
Bagi mereka yang berminat itu bagaimana?
Nah, jadi ketika ada pariwisata ini mereka mendapat tambahan lah dari sektor ekonomi.
Jelas kita bahas Alex, kenapa dia nggak datang kan? Kenapa jadi bahas dia anjing? Kenapa jadi bahas dia anjing?
Menjumpai tempat ibadah umat Hindu.
Kali ini rombongan yang datang sebanyak 29 orang.
Juga buat dia, buat apa, MVP ladder-nya kan.
Dan juga berapa lamanya pun, tapi di Australia itu kalau tidak salah ini akan ditingkatkan.
Belitung yang berada pada the Southeast Asia Tin Belt.
Alek udah sangat baik mengasih.
Tetapi juga menunjukkan bahwa orang Indonesia itu haruslah orang yang bermartabat.
Dan MotoGP dilaksanakan pada Oktober nanti.
Ya tapi kembali lagi ya, kalau di perdebatan gua di obrolan forum diskusi gitu.
Nah, bagaimana sekarang dengan kasus ini, Prof?
Dan tinggal nunggu paripurna.
Terakhir liat dia tuh waktu kuliah lawan si Albert temen gue tau gak lu, waktu kuliah.
Eh, bukan nggak Bali sih, kalau gue Bima Perkasa pasti satu tim nemenin PJ, satu.
Ini mah bener-bener kagak ada anjing.
Betul, iya. Kadang ada datang ke rumah sakit, saya tanya, ibu pernah periksa berapa kali?
Yang pertama, bagi Anda yang kemudian sudah melakukan
Enggak, yang penting sih Brooklyn Nets harus main defense sih mau gak mau.
Nah, saat hal itu terjadi di waktu mudik, ibunya bisa mengingatkan lagi, ini terjadi loh.
Karena saya bisa merasakan sendiri bagaimana itu.
Hanya 19.000 kendaraan yang bisa menyeberang.
Baik, artinya 1 sampai 2 minggu itu lebih baik dibawa ke bengkel ya, agar tidak overthinking.
Ini yang ringan nih. Pas Presiden Brazil. Oh.
Cuman nggak tahu kenapa lagi.
Dia punya acara pun penontonnya banyak dan fansnya pun ternyata nggak sedikit gitu loh fans dari Bald's Brothers.
Mungkin ada yang belum tahu ceritanya bisa dikasih highlightnya kali bu ya.
Buat timnas muda semoga terus berkembang lah ya.
Hari ini gua nggak ada dapat durasi ngomong lu.
Tapi proses inkubasi nanti akan seberapa lama, Pak?
Kita bangsa merdeka tapi masih pakai.
Mavericks kali ya. Gue bisa bahas lebih.